Jadi selama 4 bulan terakhir ini kan sempat tidak ada kasus, sehingga tempat-tempat isoter tersebut mungkin tidak ini ya, sudah tidak terpakai lagi.
Waktu itu gue masih istilahnya juga baru 2 tahun.
Di sana dengan pencahayaan yang tetap ya.